Narsis atau pamer kekayaan kini mulai menjadi gaya hidup masyarakat.
Kemudahan teknologi dan menjamurnya media sosial membuat seseorang bebas melakukan apa pun.
Ya, wanita berkerudung dan berkacamata hitam ini kerap membuat konten dari sunroof di atas jalan di Surabaya, Jawa Timur.
Belakangan, aksi ngevlognya viral di media sosial karena dilakukan di atas jalur cepat kendaraan jembatan Suramadu yang bisa mengganggu keselamatan berlalu lintas.
Pelaku diketahui bernama Tutu Sumantri, warga Bondowoso.
Dalam akun media sosialnya, emak-emak ini kerap bepergian keluar kota menggunakan mobil mewahnya.
Dalam setiap momen, ia selalu ngevlog sambil menjulurkan tongsisnya ke kiri dan ke kanan.
Direktur Direktorat Lalu Lintas Polda Jatim Kombes Pol Taslim Khairuddin mengingatkan kepada yang bersangkutan agar tak mengulanginya lagi.
Polisi tak bisa menindak pelaku karena belum ada aturan terkait aksi ini.
Ibu itu bicaranya tidak baik.
Dia bisa mengganggu orang lain, bisa membahayakan dirinya, bisa mengganggu pengemudi di mana dia berdiri itu, kendaraan yang dia tumpangi.
Bisa juga mengganggu pengemudi yang lain.
Kalau sampai terjadi kecelakaan, baru nanti sangat mungkin bisa kita proses.
Dikutip dari detik.com, Tuti di hadapan Kasat Lantas Polres Bondowoso, ia meminta maaf atas perbuatannya.
Membuat vlog dengan cara berdiri dan mengeluarkan badan saat melintas di Jembatan Suramadu, Surabaya.
Saya Tutik Sumanti, bahwa saya mengakui dan merasa hilaf atas perbuatan saya terkait video TikTok.
Saat berkendara di Suramadu.
Dan saya meminta maaf atas perbuatan saya dan saya berjanji tidak akan mengulangi lagi perbuatan saya tersebut.
Dan menerima sanksi apabila saya melakukan lagi perbuatan saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aksi emak-emak ini tentu tak patut ditiru ya.
Selain membahayakan diri sendiri, juga bisa membahayakan pengendara.
Lain. Tim Liputan.
CNN Indonesia.